Sementara itu, Kamis siang di lokasi penggerebekan warga masih berkumpul dan sejumlah personil polisi.
Masih tampak melakukan penjagaan meski tak seketat kemarin.
Warga masih berkumpul di sekitar rumah kontrakan nomor 45.
Yang ditempati empat orang terduga teroris hingga Kamis siang ini.
Dari keterangan Ketua RT 02 RW 01 Kelurahan Babakan, Lukman.
Mereka menempati kontrakan ini sejak 10 hari lalu.
Menurut Lukman, mereka terlihat menyembunyikan sesuatu saat dirinya meminta kartu tanda penduduk.
Setelah satu pekan mereka tinggal di kontrakan.
Pada saat itu ya saya ketemu ya dengan yang namanya Helmi.
Sempat ketemu dan dia sempat ngobrol juga sama saya di depan kontrakan.
Dan saya niat mau masuk, mau lihat situasi di apa sih gitu kan, apa sih kegiatannya kan begitu.
Sampai itu saya nggak boleh.
Detasemen khusus 88 Mabes Polri telah mengidentifikasi bahan dan jenis peledak.
Yang digunakan oleh keempat orang terduga teroris di Babakan Setu, Tangerang Selatan, Banten.
Dari keempat terduga teroris, tiga di antaranya tewas setelah sebelumnya.
Sempat melakukan perlawanan saat akan digerebek oleh tim Densus 88.
Menurut Kepala Biro Penerangan Masyarakat Mabespori,
Brigjen Rikwanto mengatakan satu orang terduga teroris yang ditangkap terlebih dulu.
Sudah diamankan di Makobrimob Kelapa II Depok.
Berikut pernyataan Rikwanto selengkapnya.
Kita temukan dari hasil penelitian Satgas Bom di Tangerang Selatan khususnya.
Yang dikategorikan bom di lokasi ditemukannya adalah itu masuk kategori low explosive.
Bahan dasarnya banyakkan arang, black powder, belerang, dan lain-lain.
Di tempat lain juga ada yang berusaha untuk membuat ramuan bom melalui senyawa-senyawa kimia.
Namun belum jadi, ya ini kita amankan juga.
Kalau senyawa kimia kemungkinan besar itu jadinya nanti adalah bom jenis high explosive. Dan sebelum ini jadi.